Puluhan bangunan liar yang berdiri di lahan milik Dinas Pengairan Kabupaten Sidoarjo.
Selasa siang kemarin dibongkar paksa petugas gabungan Satpol PP.
Dalam pembongkaran ini, seorang warga pingsan setelah melihat warungnya dihancurkan.
Ningsih, warga penghuni liar di bantaran sungai pengairan di Desa Kalisogo, Kecamatan Jabon, Sidoarjo ini.
Langsung pingsan saat melihat bangunan semi permanen tempatnya selama satu tahun terakhir ini.
Mencari nafkah dihancurkan petugas.
Sementara puluhan warga lainnya histeris dan memaki petugas.
Saat hanya bisa melihat tanpa dapat berbuat apa-apa.
Saat rumah dan bangunan tempat mereka menggantungkan nasibnya.
Dirobohkan dengan alat berat oleh petugas gabungan Satpol PP, Kepolisian, dan TNI.
Untuk kebutuhan saya, untuk biaya ngaji putu saya dengan biaya sekolah putu saya.
Dikasih izin siapa di sini, Pak?
Nah, ini dulu saya izin PJT ya, sama izin pengairan, sama izin kepala desa juga.
Namun aksi warga ini tak digubris petugas dan terus lakukan pembongkaran.
Pembongkaran ini dilakukan karena selain bangunan tersebut tak berizin.
Dan berdiri di lahan Dinas Pengairan Kabupaten Sidoarjo.
Juga diduga telah lama menjadi tempat praktek prostitusi liar.
Untuk pembongkaran bangunan liar khususnya di sini.
Ini memang ada indikasi selain dipakai untuk tempat tinggal.
Itu juga dipakai untuk warung remang-remang.
Jadi memang ini skala prioritas yang kita dahulukan untuk dilaksanakan pembongkaran.
Rencananya, penertiban bangunan liar ini akan terus dilakukan petugas Satpol PP Kabupaten Sidoarjo.
Di sejumlah kecamatan lainnya di wilayah Kabupaten Sidoarjo tanpa tebang pilih.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.